Ya kamu tahu sendiri kan.
Saya ke kantor itu naik motor.
Sekarang pulangnya bareng kamu.
Motornya kamu tinggal aja di kantor.
Nanti aku bisa anterin kamu pulang kok.
Kita singgah dan kamu turunin aku di tempat yang kamu merasa sudah aman.
Aku udah banyak banget ngerepotin kamu.
Gak apa-apa sih, Re.
Cuman kalau boleh nanya nih.
Sampai kapan sih?
Kamu mau keadaannya kayak seperti ini terus?
Apa ada baiknya kamu ngomong sama Firman baik-baik.
Ngomong secara dewasa.
Jadi kalian bisa menyelesaikan masalah kalian berdua.
Mak. Ada, mak.
Udah harus sabar.
Diminum teh angetnya.
Gue mah udah tenang.
Emak nih yang belum tenang.
Masih kebawa emosi.
Udah apa, Mak?
Mak mendingan ngambil wudhu.
Emang ada apa sih sebenarnya?
Jangan dibahas lagi deh soal ini.
Kayak rese-rese aja.
Mang Ojo tugasnya ngaduk bubur.
Ini yang ngajarin.
ma mukanya nggak enak ya
Mama.
Mecin.
Udah deh, Li.
Abah sama Umi itu kan udah umur.
Ngapain sih cari masalah lagi?
Lagian Abah juga nih.
Bukannya nuntun Umi.
Malah ikut ikutan cari ribut.
Empok berantem kagak bosen-bosennya.
Tiap hari aja ribut.
Udah gitu lawannya emak lagi.
Kalau menang orang bilang.
Ya, terang aja lawannya nenek-nenek.
Kalau kalah juga dikatain orang.
Ya, lawan nenek-nenek kalah.
Waton bener lu ya.
Masih aja lu bisa ngeledek gue lu.
Apa yang mau dibantuin?
Masa lawan nenek-nenek dibantuin?
Kedengarannya kagak enak di kuping.
Udah gak ngebantuin nyerocos lagi lo.
Kalau tadi tuh Umi kagak diserang duluan sama si emak.
Kagak bakalan Umi ngeladenin.
Umi ini gak tega melawan emak.
Umi kan juga punya orang tua, Rum.
Ya terus kenapa tadi berantem, Umi?
Lu sih tadi kagak ngeliat.
Bagaimana tuh kelakuan si emak.
Dia tuh, Rom, udah stres berat.
Udah kayak orang gila.
Jadi Umi beneran ngomong gitu ke emak?
Ya sebenarnya sih nggak perlu diomongin.
Semua orang, Rum, udah lihat bagaimana kelakuannya dia.
Persis, Rom, kayak orang kagak waras.
Karena dia mikirin terus kepengen punya cucu dari anaknya.
Ya jelas lah, Mi, semua orang marah.
Kalau dikatain gila, dikatain stres.
Juga ada-ada aja sih.
Semuanya aman ya?
Insya Allah aman.
Mau apa lagi datang sini?
Re, aku berjam-jam nungguin kamu di sini, Re.
Aku gak nyuruh kamu nunggu kan?
Aduh, maaf ya, Fior, soalnya aku.
Aku ada acara makan malam sama Robi.
Bagaimana kalau kita dinner bertiga?
Aku yang traktir.
Ini acara makan malam spesial karena kita mau ngerayain hari jadian kita.
Tolong jangan ganggu aku lagi ya.
kita tunggu apa
Kita tuh gak bisa pergi bareng begini terus.
Ya kamu tahu sendiri kan.
Saya ke kantor itu naik motor.
Motornya kamu tinggal aja di kantor.
Nanti aku bisa anterin kamu pulang kok.
Kita singgah dan kamu turunin aku di tempat yang kamu merasa sudah aman.
Aku udah banyak banget ngerepotin kamu.
Gak apa-apa sih, Re.
Cuman kalau boleh nanya nih.
Sampai kapan sih kamu mau keadaannya kayak seperti ini terus?
Apa ada baiknya kamu ngomong sama Firman baik-baik.
Ngomong secara dewasa.
Jadi kalian bisa menyelesaikan masalah kalian berdua.
Re, tapi kalau kamu seperti ini terus,
Itu tidak akan menyelesaikan masalah, Re.
Tapi kamu akan memperlebar masalahnya lagi.
Iya, aku tahu, Rob.
Re, aku juga gak mau terperangkap dalam keadaan seperti ini.
Aku memang udah banyak sekali ngelibatin kamu.
Tapi orang seperti Firman itu harus dikasih tahu dengan tegas, Rob.
Bahwa dia tuh udah gak punya harapan apa-apa sama aku.
Karena dia udah punya istri dan dia juga udah punya anak.
Aku juga gak mau cari tahu masalah dia itu apa.
Apalagi terlibat dalam masalah dia.
Karena kamu tahu sendiri kan, Rob.
Dan aku pernah ada hubungan sama dia.
Bisa-bisa ini semua bisa jadi bumerang buat aku.
Dan kamu juga pasti ikut terlibat.
Susah juga ya.
Aku harus pintar-pintar ngebodohin dia.
Dan ini harus kamu pelajari juga.
Sedikit intrik dalam masalah hubungan antara laki-laki dan perempuan, Rob.
Jadi kalau kamu sewaktu-waktu ada masalah sama pacar.
Seperti apa yang sedang terjadi sama Rumana.
Nah, lu aduh.
Yang keras dong gitu dong.
Laki-laki lebay begini.
Mak, emak lagi sakit ya?
Kok mukanya pucat gitu?
Emak memang lagi gak enak badan, Rob.
Tadi siang emak tuh berantem sama Haja Maimunah.
Berantem? Berantem bagaimana, Pok?
Biasa, Haja Maimunah itu nggak percaya kalau mpok ini lagi hamil.
Udah tuh mak dikatain gila lagi.
Tega bener ya. Haji Maimunah ngomongin emak kayak gitu.
Bantulah Rob.
Mpok tuh sekarang lega.
Lo udah putus sama Rumana?
Jadi lo kan jadi gak berhubungan sama orang tuanya yang kayak gitu.
Kalau urusan si Maimunah yang songong tuh.
Lu jangan dijadiin satu sama si Rumana.
Memang si Rumana anaknya, tapi beda.
Pokoknya emak setuju banget si Robi sama si Rumana.
Cuma si Rumana aja yang jadi mantu gue.
Pokoknya mantu idaman.
Roh heran sama emak.
Mak kan sering disakitin sama Haja Maimunah.
Tapi kok masih aja dedemenan sama Rumana?
Gue kalau lihat si Rumana itu, aduh.
Hati gue tuh tenang, adem rasanya.
Tapi kalau lihat emaknya si Maimunah.
Aduh, yang ada nih yang ada.
Itu darah mengalir terus sampai ke ubun-ubun.
Insya Allah, Robi akan terus memperjuangkan Rumana.
Kalau memang Allah berkehendak, pasti.